Udara dingin disertai kabut menyambut di tengah perkebunan teh di lereng Gunung Slamet, Brebes, Jawa Tengah.
Berwisata di tempat ini, pengunjung bisa menikmati keindahan alam dengan menumpang jeep.
Trip wisata jeep di kebun teh yang memiliki ketinggian 1.500 sampai 2.050 meter di atas permukaan laut ini.
Menjanjikan perjalanan istimewa dengan pemandangan alam yang begitu memanjakan mata.
Selain menjelajah alam, wisatawan bisa mengunjungi berbagai objek wisata di sekitar perkebunan teh.
Mulai dari Tuk Bening, Gua Jepang, dan Puncak Sakup.
Pengunjung juga bisa menikmati keunikan Telaga Renjeng dan perkebunan sayur mayur.
Menjelajahi kawasan kebun teh dengan jeep berarti bisa berkeliling kebun teh tanpa harus capek jalan kaki.
Mengingat perkebunan teh ini luasnya mencapai 600 hektar.
Samping itu perjalanan juga dikelilingi pemandangan yang sangat indah, tentunya kebun-kebun teh yang sangat segar.
Menurut Anda bagaimana dengan harga yang ditarifkan?
Itu 350 murah apa enggak?
Itu termasuk relatif murah ya.
Karena kita bisa dengan harga segitu kita bisa muter-muter jauh terus menikmati yang pemandangan sangat indah itu.
Untuk saat ini, unit jeep yang tersedia untuk disewa baru ada sekitar 10 unit.
Satu unit jeep berkapasitas 3-5 orang disewakan mulai dari Rp350 hingga Rp450.000.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.